Hari ketiga pasca penangkapan guru besar Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Ratusan santri masih bertahan di sekitar Padepokan.
Para santri kini menempati tenda.
Para santri Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi bertahan di bawah tenda.
Yang terbuat dari terpal plastik di Dusun Cengklek, Desa Wangkal, Probolinggo, Jawa Timur.
Mereka ingin guru besarnya Dimas Kanjeng kembali ke Padepokan.
Mereka yakin Dimas Kanjeng tidak bersalah dan tidak terlibat kasus pembunuhan yang dituduhkan kepadanya.

Ada punya bakat sakti atau? Enggak, enggak. Cuma pendiam ya? Iya, pendiam orangnya. Taat. Kalau ada kiai yang anu itu memang sering anu.
Hingga Sabtu, aparat kepolisian dari Polres Probolinggo dan Satuan Brimob.
Masih berjaga-jaga di area padepokan.
Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi masih dipasangi garis polisi.
2 September lalu, Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi di Desa Gading, Kabupaten Probolinggo
Digerebek ribuan personil polisi bersenjata lengkap.
Sempat terjadi perlawanan dan juga dari ratusan santri yang berjaga.
Dimas Kanjeng diduga terlibat kasus pembunuhan.
Dengan mengendarai puluhan truk, ribuan personel kepolisian dari Satuan Brimob.
Dalmas Polda Jatim maupun dari Polres Probolinggo.
Bergerak ke Padepokan.
Dimas Kanjeng Taat Pribadi di Desa Wangkal.

Selain menerjunkan ribuan polisi bersenjata lengkap,
Personel kepolisian juga membawa kendaraan barakuda, water cannon, dan kendaraan taktis.
Sempat terjadi perlawanan, namun akhirnya polisi bertindak.
Dengan melepas tembakan peringatan dan tembakan gas air mata.
Polisi terpaksa menggerebek padepokan Dimas Kanjeng.
Karena diduga terlibat dua kasus pembunuhan terhadap dua santri.
Kedua korban adalah Abdul Ghani, warga Semampir,
Kecamatan Kraksaan pada April 2016.
Dan Ismail, warga Situbondo pada Februari tahun 2015.
Sementara itu, pimpinan tertinggi Padepokan, Dimas Kanjeng Taat Pribadi berhasil ditangkap.
Saat bersembunyi di salah satu ruangan di sisi selatan area Padepokan.
Menurut polisi, penggerebekan dilakukan karena Dimas Kanjeng Taat Pribadi merupakan DPO.
Dan mangkir dari panggilan hingga tiga kali.
Ceritanya begini ya, jadi kan ada permasalahan ya, ada kasus.
Kasus pembunuhan, ada laporan, sehingga kita proses.
Kemudian untuk sebagai otaknya, otak pelakunya itu.
Saudara Taat ini.
Jika terbukti, Dimas Kanjeng Taat Pribadi terancam hukuman maksimal 18 tahun penjara atau hukuman mati.
Sebelumnya, 7 orang diduga pelaku berhasil ditangkap.
Dugaan sementara, pimpinan tertinggi terlibat sebagai otak pembunuhan.
Ya, Dimas Kanjeng Taat Pribadi merupakan guru besar Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Namanya menjadi perbincangan setelah video yang memperlihatkan gudang uangnya diunggah ke YouTube.
Dalam rekaman videonya, Dimas Kanjeng berada di sebuah ruangan.
Yang dipenuhi tumpukan uang kertas pecahan Rp100.000.
Tim Litbang CNN Indonesia mencatat Dimas Kanjeng pernah tersangkut kasus dugaan penipuan.
Lewat rekaman video yang diklaimnya tengah menggandakan uang.
Bagi masyarakat yang ingin uangnya digandakan harus membayar mahar.
Kasus terbaru Dimas Kanjeng adalah dugaan terlibat pembunuhan terhadap santrinya.
Pada April 2016 dan Februari.